Meski dalam kondisi miskin, seorang nenek pemulung di Gresik mampu berkurban sampai dua kali.
Tahun ini, Nenek Simpen membeli kambing kurban seharga 2,5 juta rupiah.
Dari hasil menjual rongsokan selama setahun.
Warga pun terharu dengan pengorbanan Nenek Simpen.
Beginilah keseharian Nenek Simpen, pemulung asal Dusun Karanganyar, Desa Karangandong, Kecamatan Driyorejo, Gresik.
Setiap harinya Nenek Simpen mencari rongsokan di jalan dan sekitar rumah warga.
Dari profesi pemulung inilah, Nenek Simpen akhirnya bisa membeli seekor kambing kurban seharga Rp2.500.000.
Setelah mampu mengumpulkan sedikit demi sedikit uang selama setahun.
Nenek Simpen yang setiap harinya hanya mampu mengantongi Rp15.000 dari hasil memulungnya.
Masih bisa menyisihkan 10.
Ribu rupiah untuk ditabung, sementara sisanya untuk membeli makan.
Bagi Nenek Simpen yang sudah 2 tahun ini mampu berkurban, lebih baik berkurban daripada menerima daging kurban.
Meski untuk membeli kambing kurban harus melewati perjuangan yang cukup melelahkan.
Para tetangga mengaku bangga dengan Nenek Simpen karena dengan kondisinya yang serba kekurangan.
Tak menghalanginya untuk berkurban.
Udah lama tahu kalau Bu Simpen ini cari rongsokan.
Sudah berapa tahun?
Sudah 10 tahun.
Bu, Bu Simpen ini sering beli kambing di sini?
Ya sudah 2 tahun ini.
Jika yang sudah dilakukan Nenek Simpen dengan berkurban sudah dianggap hebat.
Ternyata belum cukup.
Di sela-sela mencari rongsokan, nenek ini juga tidak lupa merawat cucunya yang memiliki kekurangan fisik.
Cucu perempuannya yang berusia 14 tahun ini tidak bisa berjalan dan hanya berbaring di lantai setiap harinya.
Cucu kesayangannya ini terpaksa dirawatnya karena ditinggal oleh orang tuanya.
Miftahul Arief, Gresik.